Bawa pergi anjing-anjing itu dari sini.
Ada perempuan tua tidur di hutan.
Aku dikejar orang-orang kampung, Tuan.
Atau nenek melakukan kejahatan sehingga nenek dikejar dan ingin dihabisi?
Aku bukan penjahat, Tuan.
Aku ini pengobat.
Aku biasa mengobati orang-orang.
Dan tidak pernah ada masalah.
Tapi aku sedang apes, Tuan.
Orang yang aku obati itu mati.
Dan saudara-saudaranya itu marah.
Mereka mengejar aku ke hutan.
Aku berlari ketakutan karena mau mereka habisi, Tuan.
Kalau nenek lari ke hutan, mungkin saja nenek mati dimakan oleh hewan buas.
Ya, mau bagaimana lagi, Tuan?
Aku bingung, takut, Tuan.
Kalau aku ikut Tuan, orang-orang kampung itu tak akan berani mengejar aku, Tuan.
Mungkin nenek ini akan banyak manfaatnya ada di rumah.
Terlebih kan dokter di Jepara cuma ada satu.
Dan belum tentu Tuan sebulan sekali ke sana.
Jika Tuan butuh pertolongan pertama, mungkin nenek ini bisa membantu sebelum Tuan pergi ke dokter.
Tuan, aku bukan cuma pengobat, Tuan.
Aku bisa mengerjakan pekerjaan rumah, membersihkan rumah, menjahit, memasak, Tuan.
Oke, Yey boleh ikut sama.
Oh, terima kasih, Tuan. Terima kasih.
Kiai punya nama siapa?
Lampir, Tuan. Orang-orang memanggilku Mak Lampir.
Ugut, bawa Mak Lampir ke tenda.
Tuan, Tuan tidak akan dapat apa-apa hari ini.
Tuhan berburu di hari yang salah.
Jadi, Tuan tidak dapat apa-apa hari ini.
Kiai ini cuma pengobat, bukan peramal.
Oh, bukan ramalan, Tuan, tapi perhitungan. Perhitungan hari, Tuan.
Semua orang di sini suka menghitung hari.
Itu tidak berguna, sia-sia.
Hari ini, besok sama saja. Semuanya beruntung.
Benar kata Mak Lampir. Hari ini kita tidak dapat buruan apa-apa, Tuan.
Tapi ini bukan harinya yang salah seperti dia bilang.
Binatang buruan kita pergi ketika kita sudah datang.
Dan hari ini sial sekali.
Tembakan Eik selalu meleset.
Gugut, di mana Yai taruh Mak Lampir?
Sebelah sana, Tuan. Alang Kibar, sedang apa di
Aku rasa tidak perlu, Tuan.
Dia adalah seorang pengobat.
pasti dia tahu apa yang harus dilakukan
Baiklah. Tuan Adolf Peter, aku harus memanfaatkan orang Belanda itu.
Aku harus membantunya supaya suatu hari dia bisa membantuku untuk menghancurkan musuh-musuhku.
Ibunda Ratu, bolehkah saya pulang?
Saya kangen dengan orang tua saya.
Mereka juga pasti mencemaskan saya.
Kamu benar, putriku.
Kamu sudah cukup lama di sini.
Dan pasti orang tuamu akan gelisah mencarimu.
Kamu boleh pulang dulu.
Terima kasih, Bunda Ratu.
Seperti suara perempuan yang sedang menangis tengah hutan.
Kamu jangan takut. Aku ini bukan orang jahat.
Nyai di mana, Nyai?
nyai inilah nyai
nyai dimana nyai
nyai dimana nyai